Berarti Kang Dadang dong.
Negeri. Kan kita udah lama nggak ikut kelompok.
Kemerdekaan negara kita, Republik Indonesia.
kamu kerja pemain hape
kamu kerja pemain hape
kamu kerja pemain hape
Minta pulsa lagi. Ah.
Kamu teh mau kerja apa main HP?
Kalau kamu nggak mau kerja gampang.
Mamang tinggal nyari orang lagi.
Udah matiin dulu hpnya.
Disuruh baca, malah main handphone.
Kalau kamu gak bisa memaksa diri kamu.
Gak bakalan ada yang bisa, Nin.
Saya cuma bisa mengajak.
Tapi kalau kamunya nggak mau berubah.
Apa sih keinginan kamu dalam hidup kamu, Nin?
Kamu bisa beli, Nin.
Karena kamu sudah punya uang.
Ngapain kita berusaha mati matian seperti ini?
Kalau keinginan kamu hanya sebatas motor.
Hidup hanya sebatas motor.
Nin.
Kalau memang tujuan kita sudah nggak sama.

Saya cari orang lain.
Ini yang terakhir.
Min, kita hanya bisa bekerja sama dengan baik.
ini yang terakhir
Tujuan kita sama.
Lama-lama kamu teh kayak si Ice.
Keponakannya si Engkom.
Masih mending si Ica mah anak kecil.
Ari kamu sudah dewasa.
Sudah punya istri?
Kan handphonenya udah saya matiin.

Udah, baca lagi bukunya.
Kalau dari cerita yang saya dengar.
Febri itu jadi istrinya pejuang.
Kamu kenal di mana?
Memang begitu ceritanya.
Kamu tahu ceritanya dari siapa, Kum?
Ngapain kamu jodohin Pebri sama
Orang yang nggak dikenal.
Mendingan sama Edward.
Karangan untuk drama.
Ngapain kamu percaya?
Nggak usah diceritain atukum.
Di warungnya Entin ada si muka becek.
Tapi dia hebat loh sekarang, Dang.
Jabatannya tinggi di Sukabumi.
Alah, walaupun jabatannya setinggi langit.
Entin bukan cewek materialistis.
Sekali dia nggak suka sama muka becek.
Selamanya nggak akan suka.
Ini si Aceng.
Kebanyakan ngelamun di dalam kamar.
Jadi wawasannya mah sempit, dangkalnya.
Banyak perempuan yang tergila-gila, Ceng.
Makanya kamu teh jangan GR.
Kamu harus tahu, harus sadar.
Kenapa kamu selalu ditolak sama si Entin?
Karena kamu itu termasuk.
Manusia golongan ekonomi susah.
Muka becek itu ke sini.
Hanya untuk memperkenalkan sekdes yang baru.
Abis itu juga balik lagi ke Sukabumi.
Iya betul, Ceng.
Nanti si Entin ikut ke Sukabumi. Di Sukabumi.
Aduh, yang ada kamu teh dilupain, Ceng.
Nggak ada lagi tuh namanya.
Gak ada tuh. Yang penting mah duit.
Materialistis apaan, Kom?
Materialistis itu artinya.
Perasaan saya sudah kasih tahu kamu deh, Doi.
Masa sih, Kum?
Materialistis itu artinya.
Material, bahan bangunan.
Berarti Entin kerja di toko bangunan.
Doi, materialistis itu artinya.
Jadi orang itu hanya mikirin.
Mikirin uang-uang saja.
Berarti Kang Dadang dong.
Betul, Doi. Pinter.
Ini motornya Pak Kamtip.
Pak Kamtip mau ke mana?
Kalau bukan kamu yang ngambil,